Rapat pengambilan keputusan tingkat pertama tentang rancangan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Dihadiri oleh seluruh perwakilan fraksi di Komisi 1 DPR dan pemerintah.
Yang diwakili oleh Menteri Kominfo Johnny G. Plate, Wakil Menteri Dalam Negeri Wempi Wetipo,
Serta perwakilan dari Kementerian Hukum dan HAM.
Mewakili pemerintah, Plate menyebut RUU PDP akan menjamin hak warga negara atas perlindungan data pribadi.
Yang selama ini tak memiliki payung hukum yang jelas.
Terlebih marak kasus kebocoran data pribadi mulai korporasi, perorangan, lembaga swasta hingga lembaga pemerintah.
Menurut dia, untuk menjamin keamanan data masyarakat,
RUU PDP membuat pembentukan lembaga independen yang akan mengawasi pelanggaran.
Yang berada di bawah naungan presiden dan kewenangannya diatur dalam peraturan pemerintah.
Melalui PP dan menjadi kewenangan presiden. Berarti itu adalah cabang kekuasaan eksekutif, ya, supaya jangan salah-salah lagi. Itu cabang kekuasaan eksekutif. Jangan menyebutnya independen-independen yang terminologinya menjadi tidak jelas nanti. Yang pasti itu adalah cabang kekuasaan eksekutif yang ditunjuk oleh presiden dan akan diatur di dalam peraturan pemerintah.
Ketua Panja RUU PDP dan juga Wakil Ketua Komisi 1, Abdul Kharis Almasyhari menyatakan.
RUU PDP juga mengatur sanksi administratif dan pidana yang akan diterima oleh pelaku pembocor data.
Instansi tersebut selama setahun.
Sementara itu, hukuman penjara maksimal 6 tahun akan dikenakan bagi pelaku pembocor data.
Dalam satu entitas ya, pendapatan dalam hal ini mengacu pada PSAK 23.
Sanksi pidananya dari mulai ada 1 tahun sampai maksimal 6 tahun.
Pemerintah dan DPR berharap beratnya sanksi yang telah disepakati dan termaktub dalam RUU PDP.
Akan memberi efek jera bagi pelaku pembocor data.
Ausirion Dholu, Yudhistira Satria, Jakarta.